Pesawat kargo Spirit Avia Sentosa SAS yang jatuh di tebing Bukit Anum, Pegunungan Bintang, Papua.
Ditemukan dalam kondisi hancur.
Kapten Pilot Rio Pasaribu ditemukan sudah meninggal.
Jenazah Rio Pasaribu, pilot pesawat kargo Spirit Avia Sentosa atau SAS,
Tiba di Bandara Sentani Jayapura pukul 13 waktu Indonesia Timur.
Jenazah dibawa menggunakan pesawat Twin Otter milik maskapai SAS.
Pesawat Cessna Grand Caravan yang dipiloti Rio bernomor registrasi PKFSO.
Jatuh di tebing Bukit Anum, Pegunungan Bintang, Papua.
Korban ditemukan itu dari tim gabungan jam 10 lewat 5 sudah mendapatkan korban.
Akhirnya 11.07 sudah bisa dievakuasi ke Oksibil.
Setelah itu kita bawa ke rumah sakit umum Exobil.
Akhirnya kita bawa ke Bandar Sentani.
Jumat sore ini jenazah Rio direncanakan akan dibawa ke Jakarta.
Menggunakan pesawat Batik Air menuju rumah duka di Pondok Cabe, Jakarta.
Albert Matatula, Sentani.